Tiba tiba menyampaikan aspirasi biar Pak Amin ini segera dalam tanda kutip gantung sepatu lah kira kira.
Ini menjadi ramai.
Yang kedua menjadi ramai lain, ada dugaan dugaan bahwa lima para pendiri ini sekarang tidak bebas nilai.
Kalau sekarang tidak memiliki afiliasi politik dalam pilpres, Pak Abdillah, Pak GM, dan seterusnya, dan seterusnya.
Mungkin nggak ada masalah.
Tuduhan dari teman teman Mas Faldo bahwa di antara yang lima ini juga menjadi bagian dari paslon tertentu yang tidak didukung oleh PAN saat ini.
Misalnya, mendukung Pak Jokowi.
Kan begitu, itu yang menjadi ramai.
Seakan akan surat terbuka ini tidak bebas nilai.
Ada message politik yang sengaja dinarasikan untuk menyerang dalam tanda kutip Pak Amin.
Nah, yang ketiga tentu secara subtansi.
Kalau saya dalam banyak hal secara subtansi nggak ada persoalan.
Message-nya Mas Paldo bahwa di PAN ini.
mereka tidak ada persoalan
mereka tidak ada persoalan
mereka tidak ada persoalan yang perlu ada
regenerasi yang perlu terus untuk dibunyikan
Suka tidak suka, PAN ini kan dianggap sebagai representasi bahkan personifikasi politiknya Pak Amin Rais.
Pak Amin Rais ya PAN.
Kalau tidak ada Amin Rais, tidak akan ada PAN.
Nah, memutus ketergantungan kepada Pak Amin Rais menjadi penting dalam konteks message ini.
Dalam jangka panjang maka.
Tapi semua partai politik kan sebagian besar juga sekarang ada ikon ikonnya seperti itu.
Partai Demokrat dengan Pak SBY-nya gitu kan misalnya.
Tapi salah satu ciri partai modern, Putri, adalah memangkas bahkan memutus ketergantungan kepada figur tertentu.
Jangan sampai Pak Amin ini misalnya nanti sudah uzur, maka PAN agak sedikit oleng karena tidak ada figur sentral.
Karenanya regenerasi kepemimpinannya memang harus disusun batu batanya dari sekarang.
Entah siapa orang yang di bawah Amin Rais, second line-nya yang kemudian akan dipersiapkan untuk masa ke depan.
Sebenarnya orang orang seperti Mas Faldo ini adalah kabar yang cukup baik di antara pan.
Tapi tidak terlampau dominan.
Itu menjadi catatan penting.
Hal hal lain yang menjadi agak ramai misalnya subtansi dari surat terbuka itu memang beririsan dengan message paslon tertentu.
Misalnya Pak Amin Rais kok sering menggunakan isu agama, isu sara.
Pak Amin Rais ini menggaduh soal politik kenegaraan kita dengan selalu mengolah isu PKI dan seterusnya dan seterusnya.
Seakan akan irisan subtansinya ini tidak netral, tidak bebas nilai.
Makanya kemudian Mas Paldo dan yang lainnya dari PAN menuduh.
Ini kok sepertinya ada syaiun syaiun, ada sesuatu yang sengaja.
Message-nya bukan hanya pesan secara moral, tapi ada pesan politiknya apa?
Dalam tanda kutip ini ingin menjinakkan Pak Amin Rais.
Biar tidak terlampau dominan di panggung politik.
Oke, kira-kira begitu ya.
Saya menangkapnya begitu secara umum.
Oke, nanti kita konfirmasi ke Pak Abdillah.
Kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Hubungan komunikasi kami dengan Pak Abdillah Toha terputus. Kami sekarang masih akan mencoba menghubungi kembali. Sebelum
Oh ya, ada benar juga ya, kayaknya memang kita harus benar, kita harus memperbaiki ini, kita harus memperbaiki ini sekarang gitu, Faldo.
Ya, saya sebagai bagian dari Partai Amanat Nasional hari ini, kita bisa bilang kita bisa berdebat sampai besok pagi bahkan.
Kalau seandainya kita mau membahas pemikiran Pak Amin Rais.
Dan kita juga sangat siap untuk hal itu, untuk argumentasi argumentasi yang dikeluarkan.
Pastinya begitu. Namun yang nggak kalah lebih penting, kita ini lagi digebuk kanan kiri.
Belum kelar kita masalah Kalsel, masalah Sumsel yang nggak tahu siapa orangnya itu.
Tiba-tiba deklarasi dukung Pak Jokowi, datang lagi ini masalah.
Yang gebuk siapa, Dok?
Saya juga nggak tahu siapa ya, tapi yang pasti sih kita juga.
Menunjuk siapa nih?
Kan kena nih. Aduh, ini Kalsel.
Karena kalau misalnya kita bicara parpol, musuhnya banyak nih. Ada sekian berapa belas parpol lain nih.
Tarung, kita lagi koalisi Adil Makmur, kita lagi fokus untuk pileg, ya.
Datang lagi yang kayak kayak gini. Oh, kalau kita sih kalau mau ikutan tarung, ayo tarung bareng-bareng ya.
Nanti ada kongres di 2020. Kalau mau ikutan aja sekalian ya.
Mungkin kalau bapak senior janganlah.
bapak senior juga janganlah
Namun yang penting pemikirannya kita sangat butuh untuk reform.
Gagasan kita kan reformasi.
Ayo kita bahas sampai besok pagi, itu satu.
Yang kedua, ini kan ada urusan yang belum kelar gitu sama Pak Amin, ya selesaikanlah gitu.
Kita juga nggak mau gitu melihat hal ini jadi perdebatan.
Karena kita memang lagi fokus ke dapil masing-masing.
Saya lagi kampanye dari Kabupaten Bogor, balik sini untuk bahas ini.
Dan ini juga sesuatu yang menurut kami cukup kontraproduktif.
Untuk perjuangan kita yang tidak mudah loh.
Karena kan memang untuk PAN sendiri sekarang kalau kita ngomongin beberapa agenda survei dan macam-macam ya kita sedang berjuang gitu.
Bagi kita ini adalah pilpres yang tidak mudah bareng sama pileg seperti sekarang.
Oleh karena itu sekali lagi menurut kami ya, kami sangat menghormati satu.
Namun yang nggak kalah jauh lebih penting, kita juga memperkenankan untuk pertarungan gagasan gitu.
Pak Amin dominan di PAN ya karena dia bertarung di situ.
Dia menjaga itu, tidak pernah meninggalkan PAN dan macam-macam.
Harapkan gitu ya, bapak-bapak yang saya hormati, yang saya sangat idolakan, tulisannya saya baca semua, termasuk tulisan Pak Amin.
Ya kita juga sedang menyusun gimana pemikiran yang dari para pendiri founding fathers partai kami itu lanjut ke sekarang.
Reform apa yang bisa kita lakukan di era modern seperti sekarang.
Kita masuk partai juga anak muda generasi penerus juga nggak kosongan gitu.
Karena kita juga sadar bahwa partai ini harus evolve ya.
Kita juga sadar bahwa ada banyak hal yang harus kita urus.
Misal kayak tadi saya contohkan masalah Orba, Mas Hardi.
Kalau saya sih simple aja.
Gini aja, itu orang-orang yang mungkin dulu dibilang masalah Orba, masalah ini, ya mereka telah menerima demokrasi.
Ya, dalam artian, ya misal dibilang Pak Tommy atau Pak Prabowo, dia bikin partai kok.
Kecuali dia melakukan langkah langkah yang tidak demokratis.
Dan dia bikin Partai Gerindra tidak mudah.
Kalah, kalah, kalah, coba terus gitu.
Dan dia menghormati proses itu.
Coba kita lihat ini secara fair kalau menurut kami gitu.
Bahwa mereka menerima demokrasi, mereka bikin partai politik, dan mereka tarung di proses politik ini.
Jadi ya menurut kami ya jangan sampai kita menutup mata atas proses-proses yang mereka juga lakukan.
Ya, kita lihat dalam konteks demokrasi dong.
Bahwa ya mereka bikin partai kecuali melakukan langkah langkah yang tidak demokratis.
Saya pun akan menolak itu.

Tapi kalau mereka bikin partai, mereka begini, begini, begini, dan lolos KPU, strukturnya ada.
Ya, izinkan mereka beri kesempatan untuk mereka memperjuangkan.
Mungkin mereka ada gagasan yang ingin diperjuangkan.
Ya, kalau secara substansi saya menangkap ada tiga hal itu, Putri.
Pertama soal politisasi isu agama.
Karena sering kali misalnya Pak Amin selalu mengutip footnote footnote yang beririsan dengan agama.
Ada partai Allah, ada partai setan.
Itu yang relatively memang agak sedikit kurang kondusif.
Dalam politik kita. Itu kalau baca substansinya.
Yang kedua soal PKI ya.
Dua isu ini dalam banyak survei yang dilakukan oleh siapa pun.
Ini isu sensitif, PKI, Cina, dan agama.
Jadi kalau sudah dikapitalisasi, dihembuskan ke publik.
Ini pasti akan memancing kegaduhan kegaduhan, Putri.
Jadi wajar ini secara substansi memang perlu diperhatikan oleh Mas Faldo dan yang lainnya.
Terlepas lima pendiri partai ini sekarang misalnya.
Sudah punya preferensi politik, misalnya dukung petahana dan Pak Jokowi.
Yang ketiga tentu masalah Orde Baru.
Suka nggak suka, yang menjadi ikon reformasi 98 itu adalah Pak Amin Rais yang menuntas habis soal bagaimana Orde Baru yang begitu dikdaya itu tumbang.
Dengan Pak Amin Rais yang apa namanya begitu kuat saat itu.
Di garis depan waktu itu saya ingat.
Inilah yang kemudian Mas Faldo bahwa harus ada trigger dan jaminan.
Kalau andai Prabowo dan Sandi ini menang, bahwa kebangkitan neo orde baru itu perlu diwaspadai menjadi penting.
Karena yang ditangkap publik.
Orde Baru itu adalah satu rezim politik yang memang tidak pernah ada baiknya.
Ini decline, ini buruk dan seterusnya.
Jadi memori kolektif yang muncul ketika Prabowo di backup oleh Orde Baru.
Apalagi misalnya ada Mbak Titi, ada partai yang mendukung Orde Baru saat itu.
Saya kira menjadi penting bahwa memberikan satu jaminan kepada publik.
Bahwa PAN sebagai garda terdepan dengan Pak Amin Rais penentang Orde Baru.
Memang harus membersihkan anasir anasir Orde Baru begitu.
Meski tidak sesederhana.
Bahwa Orde Baru zaman lama itu bisa di copy paste zaman sekarang, Putri.
Sekarang multi partai, dulu cuma tiga partai. Cuma tiga partai.
Kalau dulu itu ada yang disebut dengan executive heavy.
Soeharto bisa determinan, dia bisa menentukan arah politik dari pusat sampai daerah.
Sekarang presiden itu tidak bisa menjadi satu satunya single fighter.
Dia harus melalui DPR, dia juga harus melalui ketua umum ketua umum partai koalisi.
Memori kolektif masyarakat.
Itu harus dirawat.
Bahwa Orde Baru itu menyeramkan.
Tiga narasi besar secara subtansi ini dalam konteks demokrasi elektoral ke depan.
Menjaga kesehatannya menjadi penting untuk diperhatikan menurut saya.
Kita yang berkepentingan dan tidak terlampau pusing siapa yang jadi presiden gitu.
Bahwa Orde Baru, PKI, dan agama menjadi isu yang saya kira memang harus di-upgrade ke depan.
Menjadi keperhatian kita bersama.
Itu buat saya melihatnya.
Saya kembali ke Pak Abdillah, sudah kembali bergabung bersama kami.
Ya, silakan ya.
Pak Abdillah, kemudian ada juga tadi mungkin Anda sempat tidak mendengarkan.
Tapi mungkin saya yakin Anda mengikuti di televisi.
Apakah ini kembali soal 01 dan 02, Pak Abdillah?
Jadi begini, saya merasa.
Saya merasa tersanjung oleh Bung Adi itu, katanya kita mau menjinakkan Amien Rais.
Siapa sih yang bisa menjinakkan Amin Rais?
Saya nggak tahu ya.
Kita ini membuat pernyataan berlima.
Dan saya kalau mau percaya sama saya boleh.
Tidak percaya tidak apa-apa.
Saya tidak tahu keempat yang lain itu pilihannya apa juga tidak tahu.
Andai kata saya dituduh berpihak kepada Jokowi, silahkan.
Tapi yang keempat, saya tidak tahu pilihannya apa.
Jadi ini tidak ada hubungan dengan pilihan.
Ini adalah murni pernyataan secara moral.
Dan memang betul.
Kalau dikatakan kok dikeluarkan sekarang?
Pada saat pilpres ini.
Memang keadaan sekarang ini sangat memprihatinkan.
Ya, kalau ini proses pemilu dan proses kampanye ini tidak dilakukan dengan apa namanya.
Dengan cara-cara yang baik itu bisa membuat.
Artinya keruntuhan dari bangsa ini bisa membuat perpecahan dan sebagainya.
Memang timingnya kita lakukan sini.
Karena kita ada prihatin sekali.
Terhadap proses daripada kampanye ini.
Yang terakhir yang saya ingin sampaikan ya.
Terutama kepada adik saya Faldo.
Bahwa sebetulnya pernyataan ini tidak ditujukan ke PAN.
Pernyataan ini ditujukan kepada Bapak Amin Rais.
Karena Amin Rais itu adalah salah satu dari 10 pendiri awal formatir.
Di PAN ya, tiga sudah meninggal.
Satunya Pak Amin Rais.
Karena yang satu, yang keenam ini kita kontak-kontak tidak berhasil ketemu.
Bagaimana tadi Faldo juga tadi mengatakan.
Jika ada masalah yang belum tuntas dengan Pak Amin.
Agar diselesaikan sendiri.
Diselesaikan terlebih dulu.
Misalnya masalah apa nih misalnya?
Ya, jadi gini Pak Abdillah.
Mohon izin sekali lagi Pak Abdillah yang saya hormati.
Jadi kalau kami tadi berpikir begini ya.
kalau seandainya memang ada gagasan yang disampaikan
Yang disampaikan terkait Pak Amin.
Pak Amin juga apa?
Juga nggak terlepas ya dari PAN kalau menurut kami Pak Abdillah sebenarnya.
Jadi kalau menurut kami ya tentu ini juga berdampak pada PAN, itu yang pertama.
Yang kedua, kami tadi sangat sangat terbuka gitu.
Jika seandainya ada pemikiran yang disampaikan di PAN.
Yang jelas bagi kami saat ini Pak Amin.
Salah satu orang yang tidak pernah meninggalkan kami.
Dan dia tetap stay di partai ini.
Oleh karena itu ya kami juga terpengaruh atau pemikiran Pak Amin.
Ya maksudnya kita bisa debat gitu.
Ada juga mungkin pemikiran Pak Amin yang saya juga kontra gitu.
Mungkin Pak Bilal juga kontra.
Tapi kan kita bisa berdiskusi dan dialektika.
Dan PAN memang begitu.
Jadi kalau seandainya Pak Bilah ada yang nggak sepakat.
Pak Gunawan juga nggak sepakat.
Pak Albert dan ibu-ibu yang lain juga nggak sepakat.
Ya, silakan dibereskan, ikut kontestasi.
Dan atau mungkin ada pemikiran disalurkan ke kadernya.
Pan sangat terbuka untuk itu gitu loh.
Oke, Pak Abdillah?
Ya begini ya.
Kita ini kan sudah lama tidak berkiprah di PAN ya.
Terus tahu-tahu muncul kasih saran ini, kasih saran ke partai.
Kita mau apa namanya, tidak mau ikut campur.
Di dalam proses politik partai.
Kita sudah di luar sudah lama.
Yang kedua, kenapa dibuat pernyataan publik?
Seperti saya katakan tadi.
Bahwa ini adalah.
Pernyataan yang berisi tanggung jawab moral ya.
Pak Amin itu kan membuat kiprah-kiprah di publik.
Kita akan menunjukkan ke publik.
Bahwa kiprah-kiprah ini.
Seharusnya tidak demikian ya.
Kita kan tahu ya Pak Amin.
Statementnya itu kadang-kadang keras sekali.
Mau jewer Ketua Umum Muhammadiyah.
Itu pemilihan umum ini katanya perang Armageddon.
Atau sebentar-sebentar ngomong ini perang Badar.
Kalau bisa janganlah, sudah.
Janganlah, jadilah negarawan lah.
Kasih satu bimbingan yang baik ya.
Jangan membuat panas situasi.
Jadi ini kita mau menunjukkan kepada publik.
Bahwa kita tidak sepakat dengan itu semua.
Dan khusus personal Amin Rais gitu ya Pak Abdillah ya?
Ya memang ini pernyataan dibuat untuk Amien Rais.
Ya, ini menurut kami sih masalahnya sudah ikut campur dalam proses demokratisasi yang ada di PAN gitu.
Jadi ya Pak Amin bagian dari PAN yang tidak bisa kita lepaskan.
Yang menurut kami memang terkait statement statement Pak Amin.
Ya, kami sudah menjelaskan juga ke publik masalah dajal ekonomi.
Pak Amin menjelaskan itu tentang.
Ikut campur demokrasi.
Orang membuat pernyataan itu kan bagian dari demokrasi. Iya. Ya.
Kami juga memberikan jawaban kalau seandainya tadi dibilang ini pernyataan terbuka.
Tidak bisa karena sini sudah menyangkut sama figur Pak Amin yang memang berada di PAN gitu loh.
Jadi kalau menurut kami ya kalau seandainya kita ingin memperdebatkan misalnya dajal ekonomi waktu itu.
Armageddon ini kita sudah menjelaskan ke publik maksudnya apa.
Tentang oligarki kepemimpinan yang harus berpihak kepada rakyat kecil.
Reformasi untuk beberapa hal.
Nah, itu memang spirit yang dibawa oleh PAN gitu loh.
Saya tidak sedikit pun saya menyampaikan bahwa ini ada kaitan sama 01 dan 02.
Fokusnya justru di sini.
Fokus saya justru bagaimana caranya beberapa gagasan gagasan yang memang ada gitu ya.
PAN adalah partai yang terbuka.
Dan jika seandainya ada yang ingin disampaikan, ya kenapa tidak langsung ke PAN.
Nah, lebih jauh lagi kalau seandainya ada masalah personal, selesaikan aja secara personal sama Pak Amin.
Karena kan di statement.
Surat itu ada juga terkait PAN-nya gitu loh.
Nanti kita sambung lagi ke Pak Abdillah.
Jadi Anda melihatnya ini bagaimana sebenarnya?
Ya, kalau kita yang dari jauh memaknai ini semacam surat cinta Pak Abdillah Toha dan kawan-kawan buat Pak Amin Rais.
Semacam surat-surat Bung Karno waktu diasingkan ke Ende zaman dahulu.
Dia bersurat surat lah dengan teman temannya.
Bicara tentang politik nasional.
Bicara tentang ekonomi.
Bahkan bicara tentang Islam.
Konon dalam surat Soekarno waktu diasingkan di ND.
Itu muncul yang disebut dengan Islam Sontoloyo.
Itu tulisan Soekarno.
Saya kira apa yang didiskusikan Pak Abdillah Toha dan Amin Rais melalui surat terbukanya.
Ini adalah kekayaan dan bagian dari dinamika politik yang menurut saya kalau diabadikan oleh teman teman PAN cukup baik.
Jadi hal-hal sifatnya subtansial.
Poin poinnya itu jangan selesai hanya karena pilpres.
Pak Amin Rais dan yang lainnya.
Faldo Maldini dan yang lainnya.
harus membalas surat cinta
Harus membalas surat cinta ini untuk menjawab kegelisahan-kegelisahan para pendiri itu.
Ini nanti kalau didokumentasikan bagi kita sebagai peneliti ini menarik untuk didiskusikan.
Bahwa diskusi tentang agama dalam politik.
Diskusi tentang sara dalam politik.
Ini pernah terjadi dalam internal PAN sekalipun.
Cuman Putri, apa yang terjadi hari ini, surat cintanya Pak Abdillah dan kawan-kawan ini bukan hanya soal yang sifatnya ilmiah dan substantif begitu.
Ini dianggap sebagai politis karena nuansanya politis.
Yang kedua.
ini dianggap sebagai politik
Ini dianggap merugikan terutama paslon nomor 2 Pak Prabowo.
Plus merugikan PAN secara umum.
Apalagi misalnya memunculkan satu narasi.
Seakan akan di PAN ini sudah mulai muncul konflik internal.
Kan tidak lahir dalam ruang hampa.
Tiba tiba Pak Abdillah Toha ini memberikan surat terbuka.
Sebelumnya banyak di daerah misalnya kader kader PAN konon.
Itu juga mendeklarasikan diri mendukung Pak Jokowi.
Tentu dalam konteks inilah Faldo Maldini perlu memberikan klarifikasi.
Bahwa tidak ada konflik internal.
Tidak ada perang saudara yang muncul di PAN.
Karena ada pihak yang dirugikan.
Prabowo maupun PAN.
Maka ini kemudian menjadi isu liar yang.
Saya kira memang harus segera dituntaskan.
Kalau ini tidak akan merugikan PAN dan Pak Prabowo secara umum.
Karena suka nggak suka.
Apa yang disampaikan oleh Abdillah Tuhan dan kawan kawan.
Tentu ini memunculkan bahwa PAN ini sudah mulai nggak solid di dalamnya.
Terutama untuk menghadapi turbulensi politik PAN.
Yang ditengarai dalam survei survei agak sedikit susah payah misalnya.
Untuk lolos ke Senayan.
untuk lulus ke jepang
papan tengah ya
Inilah yang kemudian menjadi penting didiskusikan.
Bahwa surat cintanya ini bukan hanya surat cinta biasa.
Tapi warning untuk PAN ke depan.
Nanti setelah jeda kami akan kembali menghubungi Pak Abdillah Toha.
Kendala komunikasi kembali terputus.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pak Abdillah, kalau misalnya sekarang Anda katakan di akhir surat saya.
Menyerahkan PAN sepenuhnya ke tangan generasi penerus.
Katakanlah di sini adalah generasi penerusnya Valdo dan teman-temannya.
Artinya tidak ada yang tidak bersepakat juga dengan sudut pandang Pak Amin selama ini.
Di dalam internal PAN, Pak Abdillah.
Jadi kalau misalnya Anda mengatakan sekarang bahwa.
Pak Amin cenderung eksklusif.
Toh buktinya juga teman-teman dari yang dikatakan generasi penerus ini.
Cukup nyaman dengan yang saat ini terjadi di internal PAN?
Saya tidak yakin itu ya.
Karena saya juga mendapatkan input-input.
Dari beberapa anggota PAN ya.
Saya tidak yakin bahwa mereka semua nyaman.
Bahkan sebagian dari anggota PAN.
Itu menyampaikan kepada kami bahwa.
Pak Amin itu yang dulunya aset PAN.
Sekarang sudah menjadi liability.
Justru seringnya manuver ke sana kemari Pak Amin itu.
Bukan menguntungkan PAN itu justru malah.
Bisa merugikan.
Jangan lupa ya.
Itu tidak mudah dicapai ya.
Pak Abdillah, tapi kalau misalnya bicara.
Kita bicara, oh sayang sekali.
Tapi kalau misalnya kita bicara nih.
Sekarang soal partai politik.
Bagaimanapun partai politik mesti survive.
Dan nggak ada kawan yang abadi.
Kepentingan yang abadi.
Jadi manuver survive-nya harus seperti apa sebenarnya, Mas Adi?
Untuk PAN nih misalnya sekarang.
Kalau PAN memang sudah mengklaim sebagai partai modern.
Tentu seperti yang awal saya katakan.
Secara perlahan harus memangkas keterputusan terhadap Pak Amin Rais.
Sebagai central figure yang ada dalam PAN.
Karena suka nggak suka.
Pak Amin Rais ini hanya.
tapi sebenarnya sudah banyak figure figure lain
Bang Zul ada.
Tapi tidak terlampau mengakar.
Orang ketika bicara PAN.
Maka yang muncul adalah simbol dan Amin Rais.
Belum misalnya terinstitusionalisasi.
Figurnya Pak Zulhas ataupun figurnya Faldo Maldini.
Nah, ke depan saya kira.
Apa yang dilakukan oleh Amin Rais.
Itu juga bisa dilakukan oleh Faldo dan Pak Zulhas.
Sebagai bauran dari personalisasi.
Figur dalam partai politik.
Karena kalau dirinci.
Yang disebut dengan partai modern.

Bahwa siapa pun yang jadi ketua umum.
Jadi siapa pun yang jadi dewan kehormatan.
Itu tidak terlampau penting.
Karena mesin politiknya.
Dia berjalan secara sistematis.
Tanpa ada figur figur tertentu.
Tapi harus diingat juga memang.
Paradoksnya dalam konteks Indonesia.
Kalau tidak mengandalkan satu figur tertentu.
Partai di kita ini agak sedikit decline.
Bahkan cenderung lemah.
Yang memang sejak lama itu cukup dibangun.
Kehilangan satu figur.
Itu dengan harapan besar.
Tentu berpotensi untuk kehilangan.
Kader militan di bawah.
Apakah itu juga yang harapan sebenarnya?
Dari Pak Abdillah.
Bahwa partai PAN harus tumbuh.
Menjadi partai modern yang bersih.
Ya, itu lahirnya sebagai partai modern.
Lahirnya sebagai partai modern.
Kemudian ketika dia makin besar.
Menjadi agak cacat-cacat sedikit gitu ya.
Ceritanya panjang sekali ini.
Kalau saya mau ceritakan di sini semua.
Jadi saya sepakat dengan Saudara Adi.
Kalau tadi dikatakan bahwa.
Di dalam PAN itu semua sepakat sama Amin Rais.
Nggak berani aja.
Mana pernah ada suara di dalam PAN.
Yang berbeda dengan Amin Rais.
Banyak hal yang disampaikan.
Dan dilakukan oleh Amin Rais itu.
Tapi tidak pernah ada yang berani.
Bukan semua nurut.
Mungkin di dalam ya.
Tapi kalau saya, menurut saya.
Kalau ada perbedaan pendapat.
Disampaikan di luar lah.
Orang tahu bahwa.
PAN itu bukan PAR.
Bukan partai Amien Rais.
Tapi Partai Amanat Nasional.
Kalau misalnya sekarang.
Anda kemudian menyampaikan surat terbuka.
Apa sebenarnya harapannya, Pak Abdillah?
Harapannya Pak Amin itu sebetulnya.
Pak Amin itu orang yang.
pada tahun sembilan puluh delapan
Idola banyak pihak.
Pak Amin itu kalau bicara.
Kita harapkan Pak Amin itu.
Sudah usia sekian, ya.
Biarkan yang muda-muda.
Beri bimbingan kepada bangsa ini.
Untuk menjadi bangsa yang damai.
Batuk-batuk. Pak Abdillah, ada pertanyaan.
Dua kali tadi sudah disampaikan oleh.
Tapi mungkin belum terjawab.
Mungkin jika ada.
Permasalahan yang belum tuntas.
Kawan-kawan berlima ini.
Dengan Pak Amin Rais.
Maksudnya persoalan pribadi.
Setahu saya tidak ada.
Mau sampai sejauh mana ini Pak Abdillah?
Sekarang suratnya sudah keluar.
Surat terbukanya sudah keluar.
Responnya biasa saja.
Dari teman-teman PAN.
Sudah ada yang mengatakan layak untuk diabaikan.
Ya.
kami sudah menjalankan
pertanyaan yang kita inginkan
pertanyaan yang kita inginkan
Sudah menjalankan.
pertanyaan yang kita inginkan
Mau dilakukan.
pertanyaan yang kita inginkan
Kalau mau diterima dengan baik.
Tadi Pak Abdillah dan kawan-kawan.
bawa pan juga
Suratnya tadi saya tanya lagi.
Yang terjadi sekarang.
Dengan segala kelebihan dan kekurangan yang ada di PAN. Ya.
Pak Amin adalah orang yang tetap stay gitu.
Kalau seandainya ada hal yang tidak sepakat sama pemikiran Pak Amin, silakan didebat.
Jangan disuruh-suruh mundur juga gitu.
Karena kadang-kadang kita juga.
Menurut kami ini melukai proses demokrasi yang terjadi di PAN.
Mau mundur, mau ngingetin, atau mau apa gitu.
Dari dulu minimal 10 tahun ini konsisten untuk mengkritik, mengingatkan siapa presiden Indonesia yang nggak bebas dari kritik Pak Amin.
Dan setidaknya saya juga jadi heran kenapa Pak Amin telah melakukan proses ini udah 10 tahun, suratnya baru sampai sekarang. Oke.
Itu mungkin pertanyaan yang mungkin nyambung sama yang dibahas sama Mas Adi tadi.
Jadi kembali soal 0102 itu menurut Faldo.
Saya sih tidak ingin berburuk sangka ya sebenarnya, tapi saya dari tadi ngomong ujungnya kok sekarang dikirim suratnya.
Kan Pak Amin dari dulu kritis.
Oke, Pak Abdillah, terakhir dari Anda, silakan.
Iya, ya kan saya sudah jelaskan tadi. Kenapa sekarang?
Karena kita sangat prihatin dan khawatir terhadap situasi masa kampanye ini.
Jangan sampai kalau bisa kita akan mengurangi artinya orang-orang yang ikut membuat bangsa ini makin pecah belah.
Jadi timingnya sekarang karena itu, bukan karena apa-apa.
Ya kan? Dan kenapa apa namanya, apakah nanti apakah meminta Pak Amin untuk mundur itu demokratis?
Oh, biasa itu kan.
Di dalam demokrasi bisa saja kita bilang terus kita bisa minta mundur.
Kalau di dalam sistem parlementer itu ada mosi tidak percaya, ada ini.
Minta mundur itu satu hal yang biasa di dalam demokrasi.
Kenapa nggak boleh? Ya kan? Terserah kepada orang-orang PAN.
Terserah kepada Pak Amin Rais ya. Oke.
Pak Abdillah, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Terakhir Mas Adi, endingnya Anda lihat seperti apa?
Atau ya sudah ini begini saja?
Kalau saya sih melihatnya diabaikan pasti.
Apalagi teman teman PAN ini agak fokus untuk menang pileg dan pilpres.
Pilpres misalnya PAN dan teman teman ini sedang mengejar defisit suara dengan Pak Jokowi.
Yang konon diklaim tidak terlampau jauh, itu satu.
Yang kedua, PAN juga sedang dalam tanda kutip melakukan satu perjudian yang sangat luar biasa.
Dalam konteks itu menurut saya apa yang disampaikan oleh Abdillah Toha dan kawan kawan.
Ini semacam surat cinta dari kawan lama buat Pak Amin Rais yang tidak terlampau penting untuk direspon secara politik ya.
Tidak mengikat dan tidak mengekang.
Karena itu menurut saya ini kenapa menjadi menarik, Putri.
Memang tidak dilepaskan dalam konteks politik.
Saya sih memang berprasangka baik.
Tapi satu hal bahwa kalau melihat dari faksinya Prabowo.
Pan ini merupakan satu partai politik yang relatif agak agresif misalnya ketimbang PKS dan Demokrat.
Misalnya Pak Amin Rais dianggap sebagai simbol yang mampu menggerakkan banyak orang datang alumni 212.
Pak Amin Rais juga begitu lantang mengkritik siapa saja dari kalangan pemerintah.
Dua hal ini menurut saya menjadi term penting.
Kenapa misalnya ada upaya upaya dalam tanda kutip.
Sebagai politisi senior yang saya kira memang ke depan memang harus diantisipasi.
Yang jelas surat cinta ini tidak lahir dalam ruang hampa.
Pasti ada syaiun syaiun yang memang sengaja ingin disampaikan kepada Pak Amin Rais.
Langkah DPP PAN apa, Faldo?
Kalau menurut saya Pak Amin masih etis, masih konstitusional semua kritiknya.
Jadi kenapa harus dikurangi?
Dan bagi kami langkah ini justru tidak demokratis.
Oke, DPP PAN langkahnya apa berikutnya?
Kita akan tetap fokus sama pertarungan kita.
Kalau mau ayo tarung bareng. Oke.
Oke, baik. Terima kasih, Faldo.
Terima kasih Mas Adi.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.